Kenalan nih, namanya Rahmadi.
Ya udah, kalau gitu ayo permisi dulu deh. Masih ada urusannya.
Sama calon mantu. Kagak enak ditinggal begitu aja ya. Assalamualaikum.
Coba kalau mertua lu sehat ya, pasti lu udah punya toko obat sendiri. Amin.
Pok. Cuma ya kalau mertua ayah sehat, mungkin rezeki ayah nggak segede gini.
Jadi beginilah, rejeki yang encing dapetin yang segede ini itu emang dikasih sama Allah buat bantu biaya berobat.
Mertua encing. Istilahnya dititipin lah lewat pekerjaan encing ini. Jadi kalau mertua.
Encing sehat-sehat aja, belum tentu juga pendapatan encing bakal segede ini. Kan Allah udah janji.
Bakal ngecukupin rezeki bagi hamba yang bersyukur. La in syakartum la azidanakum. Begitu dalilnya.
Iya benar juga, Cing ya. Sulam nggak nyangka nih, Cing gaya.
Ketawa ketiwi, ketawa ketiwi, ngelucu melulu, nggak pernah serius, tapi punya jiwa sosial yang tinggi juga.
Top dah, Ncing. Itulah, Encing juga suka salut sama diri Encing sendiri. Banggain sendiri.
Mak kenapa sih senyumnya kok pelit banget? Iya, Pok. Kayak lagi sakit gigi.
Gue nyesel bener gue. Aduh, kemarin gue marahin si Rumana. Padahal kita ini udah akur nih sama.
Haji Muhyiddin ame ibunya tuh si Hajah Maimunah. Udah aku kenapa jadi si Robi sama si Rum.
Malah jadi putus. Ya Allah, rasanya sayang bener tuh anak berdua.
Kelihatannya udah akur. Cocok deh, cocok untuk berjodoh.
Pok, yang namanya jodoh, rezeki, maut itu mutlak ada di tangan Allah. Kita nggak bisa maksain Robi sama.
Rumana kalau Allah nggak ngasih mereka berjodoh. Iya, gua ngerti, gua ngerti. Apa salahnya kalau kita berusaha nih untuk supaya dia tuh
Jodoh kita usahain. Iya bener, Pok. Ibarat kata nih, kalau kita mau misahin kayak gimana juga, kalau emang udah jodoh.
Bakal nyatu lagi. Iya, maksud gue tuh begitu nih. Sekarang nih kita deket-deketin aja dulu gitu. Siapa tahu dia.
Bisa berjodoh. Nah, kita deketin, kita awasin, kita suruh kenalan bener-bener gitu. Nah, kalau sampai dia nggak.
yang penting kita udah usaha iya kan
Biasa, Pok.
Kan masih banyak cara buat nyatuin mereka lagi.
Mumpung belum terlambat.
Terus minta dah ke rum tuh.
Supaya batalin niatnya buat putusin Robi.
Mak, kalau menurut Roh.
Kita sebagai orang tua nggak perlu ikut campur.
Biar aja dia nyelesain masalahnya sendiri.
Nah, lu gara-garanya dia jadi putus.
Gara-garanya lu gak setuju.
Makanya lu seneng deh.
Kalau si Robi sama si Rum tuh kagak jadi.

Maksud untuk buka luka lama lo. Gue ngerti. Pasti lo ngerasain sakit di hati lo karena dihianati oleh
Cintai. Enggak apa-apa kok, Rob. Sorry. Udah bukan.
Semua itu malah membuat mata aku terbuka.
Dan seperti janji Allah, Rob.
Perempuan yang baik-baik.
Akan mendapatkan laki-laki yang baik juga.
Dan setelah aku benar-benar tahu mantan aku.
Bahwa Allah sudah menyiapkan calon imam yang baik buat aku.
Amin insya Allah.
Lu itu ada main aja sama laki-laki.
Bahkan laki-laki pada takut deketin kamu.
Selama ini kelihatannya aku cuek sama laki-laki.
Bukannya aku nggak mau memulai hubungan baru, Rob.
Aku harus lebih selektif sekarang.
Karena di saat aku sakit hati dulu.
Hidup aku benar-benar hancur, Rob.
Dan itu bukan hanya mempengaruhi aku.
Tapi juga keluarga aku.
Aku butuh 2 tahun untuk benar-benar bisa menata kembali hidup aku.
Iya sih, Re.
Tapi lu jangan juga cuek kayak gitu.
Ntar rugi sendiri loh.
Aduh, apaan sih, Rob?
Aku gak trauma kok.
Aku cuma nggak mau menjadi kerbau yang terperosok di lubang yang sama.
Karena setelah sekian lama.
Aku baru benar-benar yakin.
Bahwa Allah itu.
Selalu punya tiga pilihan jawaban untuk doa-doa kita, Rob.
Apa itu, Re?
Allah itu mengabulkan doa kita.
Belum saatnya Allah mengabulkan doa kita itu.
Artinya Allah itu menuntut kita untuk tetap berusaha.
Dan yang ketiga.
Allah tidak pernah menolak doa-doa kita.
Dan walaupun harapan kita tidak terkabulkan, Rob.
Aku yakin Allah itu punya rencana yang lebih baik lagi buat kita.
Terima kasih ceramahnya, Bu Ustazah.
Bu Ustazah kok kelihatannya lemes banget.
Nggak seperti sehari-harinya.
Kondisi saya jadi bikin ibu-ibu gak enak.
Bukannya kita nggak enak, Bu.
Tapi ya kasihan lihat Ibu Ustazah maksain diri.
Kalau emang gak enak badan, mungkin nggak usah ngaji dulu juga nggak apa-apa.
Pengajian ini tetap dilanjutkan kok.
Tapi saya mau bahas tentang tema kemarin. Tentang
Rukun dalam Islam.
Ibu-ibu masih ingat kan?
ada apa emak
Mau mengganggu Rum sebentar.
Soal kemarin itu, emak terlalu kasar sama Rum.
Sebenarnya mak nggak bermaksud begitu.
Rum juga gak masukin ke hati kok.
Alhamdulillah.
Jadi lega nih rasanya nih.
Rum bilang begitu.
Betul ya Rum ya.
Berarti Robi sama Rum bisa baikan lagi dong ya?
Ini kan masalahnya anak-anak muda ya.
Biarin aja dia yang pada urus.
Kita kan pada udah.

Soalnya kalau masalah cinta itu sensitif kalau ikutan nimbrung.
Tapi maaf nih, mak ya, si Rumana ini udah ada calon lakinya tuh.
Jadi kalau sama si Robi itu kagak mungkin deh diterusin lagi kayaknya.
Umi apa-apaan sih, Umi?
Ini dia nih calon lakinya nih.
ini dia nih
jangan kemana mana di sini
Bener panjang umur, baru diomongin dia nongol.
Tuh namanya jodoh tuh mah.
Kenalan nih, namanya Rahmadi.
Yaudah, kalau gitu ayo permisi dulu deh.
Masih ada urusannya sama calon mantu.
Kagak enak ditinggal begitu aja ya.
Lu sih keduluan deh si Rum diambil orang.
Robi tahu, ya Allah.
Rom, gimana dia betapa hancur.
Hatinya kan kesian.
Kasian si Robi.
Mak, udah dong.
Kok nyalahin Roh terus?
Memang jalannya udah begini, Mak.
Jadi si Robi itu sama Rumana.
Nggak jodoh, ya udah nggak bisa dipaksain.
Bukannya nggak jodoh.
Lu yang mutusin tuh jodohnya.
Di tengah jalan.
Kok jadi marahnya sama Roh terus?
Marahin bukannya ditolong.
Kan udah.
Si Rumana tuh. Mau digimanain? Pokoknya udah gak jodoh, Mak.
Si Rumana tuh baik banget.
Emak tuh pengen banget punya menantu dia.
Ini buburnya udah siap.
udah ditunggu sama pembeli
Awas buburnya tumpah.
Kenapa? Mau jutek kepalanya jadi liar begini?
Udah biar Laila aja ya.
Yang kasih buburnya. Oke.
Kenapa Mak Haji teh kelihatan menangis?
Saya permisi dulu ya.
mak kenapa nangis sih
Siapa roh?
Siapa yang nyakitin emak lagi?
Ngomong dong lu, jangan diem aja.
Gue.
Gue sedih.
Aja.
Supaya mau baikan lagi.
Sama si Robi.
Itunya si Rumana.
Udah deh.
Gue udah gak ada harapan lagi.
Udah.
Jangan nangis terus, apa?
Mungkin emang Robi bukan jodohnya Rum.
Si Rumana itu calon istri yang baik buat si Robi.
Seorang istri yang ideal, tau gak?
Udah anaknya cantik.
Tapi juga baik.
romana itu kan keturunannya haji muhyiddin
Keturun.
Haji Muhyiddin.